Temuan ekspor biji nikel ilegal yang mencapai 5 juta ton membuat heboh sektor minerba.
Pasalnya ekspor nikel sudah dilarang, namun kegiatan pengiriman nikel keluar masih berjalan.
Pemerintah pun buka suara dan akan menindak tegas hal ini.
Lantas mengapa ekspor nikel ilegal ini bisa terjadi?
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Kepala Bidang Kajian Strategis Pertambangan Perhimpunan Ahli Pertambangan Indonesia Muhammad Toha.
Selamat pagi, Pak Toha.
Selamat pagi, Pak.
Ya, ini ada yang sangat mengejutkan kita semua.
Ini bukan jumlah yang sedikit ya Pak.
Menurut Anda, mengapa hal ini bisa terjadi?
Ya, yang pasti kalau dari sisi regulasi, ekspor ore nikel itu sudah dilarang sejak Januari 2020 yang lalu.
Dan artinya secara aturan kalau misalnya ekspor ini terjadi.
Maka ini jelas pelanggaran.
Itu yang pertama.
Kalau memang ini terjadi.
Maka semua pihak yang terkait.
Itu harusnya diberikan hukuman yang setimpal.
Baik dari sisi perusahaannya maupun dari sisi instansi yang meloloskan barang tersebut masuk ke China.
Perlu hati-hati juga untuk melihat dan menelaah kasus ini.
Juta ini bukan barang kecil.
Bukan barang yang bisa diselundupkan tanpa terlihat.
Kita perlu untuk mengklarifikasi dengan hati-hati.
Apakah yang diekspor ini itu betul-betul biji nikel atau material yang lain.
Sebab sebenarnya yang saat ini sudah dilarang diekspor itu adalah biji nikel.
Tetapi masih ada komoditi yang lain dalam bentuk biji yang masih diperbolehkan diekspor hingga tahun 2000.
Material itu apa?
Material itu namanya biji besi.
Biji besi itu sampai hari ini masih diperbolehkan untuk diekspor oleh perusahaan-perusahaan yang mendapatkan kuota ekspor.
Atas komitmen mereka untuk membangun pabrik pengolahan di Indonesia.
Yang menariknya adalah.
Biji besi ini diekspor ke China itu dengan komoditi sebagai atau dicatat sebagai biji besi.
Tapi mungkin saja yang terjadi adalah ketika barang ini tiba di China,
Material tersebut dicatatkan bukan sebagai biji besi, tetapi dicatatkan sebagai biji nikel.
Kenapa itu bisa terjadi?
Karena sebenarnya ini baru dugaan saja, baru dugaan.
Di dalam biji besi laterit itu memang mempunyai kandungan biji nikel walaupun itu kadarnya kecil.
Itu kadarnya kecil.
Nah, oleh kepabeanan di Cina bisa jadi material yang tadi saya sebut sebagai biji nikel, biji besi tersebut di Cina itu dicatatkan sebagai biji nikel.
Tetapi sekali lagi bahwa ini adalah dugaan saja.
Kalau misalnya memang itu yang terjadi.
Maka sebenarnya ini bukan ekspor ilegal, tapi ini adalah ekspor yang legal.
Karena ada ketentuannya dan itu melalui perizinan yang berlaku.
Tapi sekali lagi kalau memang ternyata betul yang diekspor ini adalah biji nikel.
Maka jelas-jelas ini adalah sebuah pelanggaran dan siapa pun yang terlibat itu harusnya dihukum.
Baik, Pak Toha tadi menyebut beberapa kali siapa pun yang terlibat harus dihukum.
Pak Toha? Dan apakah Anda bisa mengulasnya lebih dalam lagi?
Siapa saja yang sebenarnya kemungkinan terlibat dalam kasus ini?
Saya tidak berani berasumsi.
Karena KPK sendiri sampai hari ini belum bisa memastikan.
Asal dari material yang disebut sebagai barang ilegal tersebut.
Kalau sekali lagi bahwa barang tersebut adalah biji nikel, maka jelas pelanggaran.
Tapi kalau ternyata material yang dimaksud itu ternyata bukan biji.
Maka ini jelas bukan pelanggaran.
Hal ini biasa terjadi.
Jadi di Indonesia juga.
Kejadian yang sama itu terjadi terhadap.
Yang oleh Cina itu dicatatkan.
Bukan sebagai ferronikel, tetapi
Dicatat sebagai nickel pig iron.
Kenapa itu terjadi?
Karena memang ada.
Klasifikasi yang berbeda atau.
Definisi yang berbeda yang disebut sebagai ferronikel.
Dengan ferronikel yang ada di Indonesia.
Jadi konteksnya seperti ini.
Di Indonesia nikel dengan
Itu disebut sebagai ferronikel.
Tetapi di Cina.
Ferronikel itu adalah nikel.
Akibatnya apa? Akibatnya
Ekspor terhadap material.
Pengolahan dengan nikel.
Tetapi di Cina.
Produk ini dicatat sebagai nickel pig iron.
Akibatnya kalau kita mengambil
NPI Cina dari Indonesia.
Itu jauh lebih besar daripada.
MPI Indonesia yang diekspor ke China.
Sekali lagi itu sesuatu yang.
Yang saat ini terjadi dan itu bukan.
Ilegal, itu bukan.
Persoalan ilegal ini hanya persoalan.
Pencatatan yang berbeda karena.
Klasifikasi yang berbeda.
Nah, balik lagi.
Terkait dengan yang nikel tadi.
Kalau misalnya memang yang terjadi adalah.
Betul-betul yang diekspor adalah nikel.
Pihak-pihak yang terkait dalam hal ini.
Apa namanya, dalam hal ini pengusahanya.
Kemudian perusahaan yang mengeluarkan.
Kemudian juga bea cukai.
Sabandar, dan yang lain-lain.
Ya tentu harus diusut dan.
Diberikan sanksi yang tegas.
Karena ini merugikan negara.
Baik, Pak Toha, kemarin kami juga baru saja
Wawancara salah satu.
Pengusaha di bidang nikel juga.
Dan Ibu Medi juga menyebut.
Ini sangat penting untuk dicatat.
Karena kalau misalnya kita impor, ekspor.
Ini selalu ada HS code yang
Tercantum dalam surat tersebut.
Nah, apakah HS kode ini?
Memang tidak dicek oleh.
Bea cukai atau pelabuhan.
HS code yang dimaksud itu adalah
Ekspor untuk produk.
Nikel pig iron dengan
Itu sangat mudah.
Untuk dilihat perbedaannya.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua, setiap dokumen.
Ekspor itu mengacu.
Kepada Certificate of Analysis.
Yang diterbitkan oleh pihak independen.
Dalam menilai produk yang akan.
Diekspor itu mengacu.
Kepada analisa laboratorium.
Artinya sangat mudah dikenali.
Apa yang disebut sebagai biji nikel.
Kalau itu betul-betul.
Berarti ini ada potensi.
Saya tidak terlalu yakin.
Jika itu terjadi.
Sebab sekali lagi.
Antara yang disebut sebagai ferronikel.
Dengan biji nikel itu secara fisik.
Itu jelas berbeda.
Baik, ini tadi Anda menyebut.
Ini secara penampakan berbeda.
Begitu ya Pak Toha. Apakah Anda bisa
Menjelaskan lebih lanjut karena
Kalau misalnya yang kita tahu pengiriman nikel.
Itu kan pakai kapal tongkang ya Pak, dan tentu
Itu pasti terlihat secara
Kasat mata seperti itu.
Apakah ini hanya karena pengawasan saja?
Atau memang ada oknum yang terlibat?
Baik, balik lagi.
KPK sampai hari ini pun belum.
Apa yang disebut.
Sebagai nikel ilegal tersebut.
Asalnya dari mana?
Terus kemudian siapa
Mengekspor barang yang disebut.
Sebagai nikel tersebut. Sebenarnya.
Itu akan sangat mudah.
Untuk ditelusuri berdasarkan.
Dari yang disebut sebagai nikel ilegal.
Itu seperti apa sih?
Certificate of analysisnya seperti apa gitu.
Kemudian kita bisa telusuri sertifikat.
Kita akan telusuri dengan lebih mudah.
Apakah ini ilegal ataukah ini
Kalau misalnya ternyata.
Material tersebut adalah
Tetapi dilarikan menjadi
Itu jelas, itu pelanggaran.
Tersebut itu punya konsekuensi.
Perusahaannya maupun perusahaan.
Surveyor independen yang memeriksa.
Itu jelas bisa dituntut.
Karena mereka membuat.
Analisis terhadap material.
Yang tidak sebenarnya.
Apakah itu mungkin terjadi?
Ini yang harus ditindaklanjuti oleh pihak-pihak.
Terkait untuk membuka.
Masalah ini secara terang benderang.
Artinya apa? Artinya ya.
Kalau memang ini pelanggaran.
Ada pihak perusahaan yang melakukan.
Penipuan dengan melarikan.
HS code, begitu juga.
Ternyata dia melarikan HS code.
Menggunakan biji nikel.
Menggunakan ferronikel atau
Sesuatu yang tidak bisa ditolerir.
Tetapi sekali lagi karena ini sesuatu yang
Masih belum clear, maka.
Kita persilakan kepada pihak-pihak.
Terkait kepada penegak hukum.
Untuk menelusuri apakah.
Benar seperti itu indikasi yang terjadi gitu kan?
Baik, Pak Toha.
Jika memang pelanggaran.
Ataupun kecolongan ekspor.
Ilegal ini terjadi? Berapa kerugian?
Kepada pengusaha dan juga negara Indonesia?
Harga nikel saat ini dengan
Itu di pasaran internasional.
Lebih dolar gitu kan. Artinya
Dikali 5 juta.
Ya, ada sekitar 200.
Sekitar itu potensi dari.
Dari 5 juta.
Biji nikel yang diekspor.
Dari harga jual.
Itulah yang disebut sebagai potensi kerugian.
Negara. Satu dari sisi.
Seharga 40 dolar dikali 5 juta.
Ya kan? Berarti sekitar
Itulah yang disebut sebagai.
Potensi kerugian negara, Mbak.
Baik, ini kalau misalnya kita hitung dari
Belum nanti kalau misalnya terungkap.
Ada beberapa ekspor kasus.
Ekspor ilegal lainnya, Pak Toha.
Dan tentunya kami juga ingin
Mengetahui bagaimana strategi selanjutnya.
Untuk memperbaiki ekosistem.
Dan juga tentunya.
Biji lainnya untuk.
Selanjutnya ekosistem ini lebih sehat.
Dan fair tentunya untuk pengusaha.
Dan juga pemain di.
Ya, sebenarnya sistem saat ini.
Sudah sangat baik. Pemerintah.
Mempunyai regulasi yang sangat jelas bahwa.
Bisa dilakukan kalau.
Ekspor dari minerba.
Harus tertuang dalam yang disebut sebagai.
Rencana kerja anggaran biaya yang.
Disubmit setiap tahun.
RKAB yang disetujui.
Perusahaan tersebut akan.
Meminta rekomendasi ekspor.
Ya kan, dan rekomendasi ekspor.
Terhadap material yang akan diekspor.
Itu punya kewajiban untuk disurvei.
Oleh pihak independen.
Dalam hal ini beberapa surveyor independen.
Atau Surveyor Indonesia itu adalah.
lembaga yang sudah ditunjuk oleh pemerintah.
Sebagai pelaksana penerbit.
Nah, berdasarkan Certificate of Analysis.
Kita bisa mengidentifikasi.
Material yang diekspor ini apa namanya?
Gitu kan. Dari situlah kemudian.
Bea Cukai dan Kepabeanan.
Baru akan menerbitkan.
Persetujuan untuk dilakukan.
Penerbitan persetujuan ekspor.
Rilis untuk keluar dari pelabuhan.
Untuk menuju ke luar negeri.
Artinya selama ini.
Sebenarnya mekanisme ini.
Itu sudah berlaku dengan sangat baik.
Jangankan untuk ekspor yang sifatnya
Komersial. Untuk ekspor.
Untuk riset saja.
Untuk riset, misalnya ada perusahaan ingin
Mengekspor biji nikelnya ke luar negeri.
Karena untuk tujuan riset.
Itu tidak bisa serta-merta.
Dilakukan tanpa ada persetujuan.
Sudah mempunyai mekanisme yang sangat ketat.
Untuk memastikan perusahaan-perusahaan ini.
Tidak boleh melakukan ekspor.
Ke luar negeri dalam bentuk biji.
Tanpa ada persetujuan.
Saya kira udah mekanismenya sudah cukup bagus.
Hanya saja kalau memang
Terjadi kebocoran di lapangan.
Mungkin saja terjadi.
Hanya tinggal bagaimana penegakan aturan saja ditegakkan.
Baik, ini pengawasan.
Di lapangan sangat penting dan kami akan terus.
Memantau perkembangan kebijakan.
Hilirisasi dan juga kasus dugaan ekspor.
Terima kasih Pak Toha sudah bergabung bersama kami di
CNN Indonesia Business dan Referensi.